Polisi menangkap pencuri emas 2,6 kg hiasan kubah di Masjid Al-Huda, Kabupaten Buru, Maluku.
Pelaku mengaku nekat mencuri karena terlilit utang.
Tim Satuan Reserse Kriminal Polres Pulau Buru menangkap satu pelaku pencurian hiasan kubah masjid berlapis emas berinisial AG.
Kapolres mengungkapkan tersangka melakukan aksinya dengan menggunakan dua buah tangga kayu, tali nilon.
Serta menggunakan kayu sepanjang 5 meter yang ujungnya ditancapkan besi sebagai pengait.
Tersangka kemudian mengaitkannya pada hiasan kubah dan menariknya hingga hiasan berlapis emas itu jatuh di atap masjid.
Saat diperiksa, tersangka AG mengaku aksinya dilakukan lantaran desakan kebutuhan ekonomi.
Dirinya memiliki banyak utang sehingga nekat mencuri untuk menebus utang piutang.
Kemarin pada saat pembuatan ada nama Raja, kemudian Bapak Imam.
Dari si tersangka bahwa ada beberapa orang yang
Bersama dia. Setelah kami mengamankan 4 orang ini, ya, dilakukan pemeriksaan, ya, secara terpisah.
Itu didapat keterangan tidak ada kesesuaian.